Baiklah, Nyai. Paman.
Tolong jaga istana Pajajaran dengan sangat baik.
Kerahkan seluruh pasukan untuk berjaga-jaga.
Jangan sampai ada penyusup yang masuk ke istana Pajajaran lagi, Paman.
Baiklah, Nimas. Hamba berjanji.
Hamba akan menjaga istana ini dengan segenap jiwa raga hamba, Nyimas.
Kakanda.
Kakanda bangun, Kakanda.
Kakanda.
ya allah kak kandia bangun
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan
Aku harus menggunakan tenaga dalamku.
Aku
Aku akan menang.
kami penunggu kitab naga paksa
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku

Makhluk apa kalian? Kami penunggu kitab.
Kau harus mengalahkan kami sebelum.
Kau mempelajari kitab ini. Ke mana mereka? Nyai, izinkan aku.
Ibundaku di dalam sebentar.
Silahkan nih Mas, aku akan menunggumu di sini.
Apakah Paman melihat ibundaku?
Kira-kira seperminuman teh yang lalu.
Gusti Ratu Subang Larang pergi meninggalkan istana dengan tergesa-gesa, Nyimas.
Kenapa nih, Mas? Kenapa kau kelihatan panik begitu?
Gawat, Nyai. Ibundaku pergi meninggalkan istana.
Aku harus segera mencarinya.
Aku takut ibundaku akan bertemu dengan para penjahat, bukan Ayahanda Prabu.
Kalau begitu, aku akan menemanimu.
Tolong jaga istana Pajajaran dengan sangat baik.
Kerahkan seluruh pasukan untuk berjaga-jaga.
Jangan sampai ada penyusup yang masuk ke istana Pajajaran lagi, Paman.
Hamba akan menjaga istana.
Ini dengan segenap jiwa raga hamba, Nyimas.
bagaimana cara mempelajarinya
memulainya dari ketika itu
biasanya aku tidak tahu dari mana